Siva tidak mengalami.
Akibat benturan pada saat kecelakaan itu.
Syukurlah kalau begitu.
Tapi apa, Dok?
Saya menemukan penyakit lain.
Kamu belajarnya yang rajin ya.
Ibu mau keliling dulu.
Nanti kamu pulangnya jangan sendirian.
Biar ibu yang jemput kamu.
Luis! Ya Allah, Luis, Luis sayang, bangun. Bangun, nak.
Siva bangun, ini ibu, nak.
Siva, bangun Siva.
sekarang kita bawa ke rumah sakit
Sayang.
Dokter, bagaimana keadaan anak saya, dok?
Kondisinya cukup parah.
Kami takut benturan di kepala bisa menyebabkan gegar otak.
Kami perlu pemeriksaan lebih jauh agar kami bisa memastikan keadaan pasien.
Dokter, lakukan yang terbaik untuk Siva, dok.
Dia sudah menyelamatkan nyawa anak saya.
Apa pun akan kami lakukan demi kesembuhannya.
Betul, Dok. Berapapun biayanya.
Dokter nggak usah khawatir.
Saya yang akan bertanggung jawab, dok.
Baik, untuk memastikan pasien.
Kami akan memasukkan ke ruang rawat inap.
Sambil menunggu pemeriksaan selanjutnya.
Semoga tidak terjadi apa-apa dengan Syifa.
Allah pasti akan menyembuhkan Syifa.
Saya turut prihatin.
Ibu. Alhamdulillah sayang, kamu udah sadar.
Makasih ya, kamu selamatin aku.
Makasih ya, Syifa.
Ada yang ingin saya bicarakan dengan Ibu Astuti.
Ke ruangan saya.
Tidak mengalami gegar otak.
Pada saat kecelakaan itu.
Syukurlah kalau begitu.
Tapi apa, Dok?
Saya menemukan penyakit lain.
Penyakit tumor otak.
Tumor otak, Dok.
Ini hasil scannya.
Disayang banget.
Kenapa sampai terlambat mengetahuinya?
Dan dia juga sering pingsan.
Dan terlihat sakit.
Tapi kita nggak tahu.
Kalau Syifa menderita semua ini.
Apa masih bisa diselamatkan?
Dengan kondisi pasien seperti ini.
Hanya bisa bertahan maksimal 3 bulan.

om terima kasih
Sabar, Mbak.
Semoga Allah.
Memberikan.
Kesembuhan pada Syifa.
Kami yang salah, Bu. Harusnya dari awal kami memeriksakan Syifa waktu dokter kasih tahu. Sudah.
Mbak, yang penting.
Sekarang kita harus.
Memberikan.
Pengobatan yang
Mbak nggak usah khawatir ya.
Kami akan memberikan.
Pengobatan untuk Siva sampai sembuh.
Apa pun yang kami berikan.
Tidak bisa membalas kebaikan Syifa.
Yang sudah menyelamatkan nyawa.
Sekarang Mbak telepon ayahnya Siva.
Beritahukan semua ini.
Sebentar ya, Pak.
Ada apa sih?
Aku sedang sibuk.
Mas Imron, Mas.
Ada apa?
Siva dirawat di rumah sakit dan kata dokter.
Tumor otak kronis dan mungkin.
Usianya tidak akan lebih dari 3 bulan.
Biar saja, Mbak.
Daripada dia hidup lama.
Tapi nyusahin banyak orang.
Terus kamu sekarang mau pulang?
Ah, enggak kok, Mbak.
Saya masih ingin bersama Mbak di sini.
Kamu tuh dari mana aja sih?
Pasti kamu pergi sama laki-laki lain kan?
Kamu lihat rumah berantakan.
Siva masuk rumah sakit, Mak.
Otak kamu tuh di mana sih?
Dan sekarang kondisinya sangat parah, Mak.
Ya, tapi kamu tahu kan?
Rumah sakit itu bayarnya mahal.
Siapa yang mau bayar?
Insya Allah ada yang mau membayari semua, Mak.
Alah, hari gini.
Mana ada orang berhati malaikat.
Ada apa sih, Ma?
Siva di rumah sakit, dia lagi sakit.
Kenapa sekarang kamu malah jalan-jalan sama perempuan lain?
Kamu kejam, Mas. Kamu gak punya perasaan.
Dengar ya, kamu sudah bicara kasar padaku.
Saat ini juga kamu pergi dari sini.
Bawa baju-baju kamu dan anak kamu itu.
Aku tidak sudi melihat kamu lagi. Pergi dari sini.
Makanya jadi perempuan itu gak usah sok.
kamu sudah berubah
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.